Malam hari ini kita putuskan untuk
Untuk sementara jabatannya dinonaktifkan.
Dan kemudian jabatan tersebut saya serahkan kepada Pak Wakapolri.
Senin malam Kapolri Jenderal Listyo Sigit resmi menonaktifkan
Kadiv Propam Polri Irjen Pol Ferdy Sambo.
Posisinya akan dipegang sementara oleh Wakapolri Komjen Pol Gatot Edi Pramono.
Kapolri menjelaskan pertimbangan penonaktifan itu.
Untuk mengantisipasi dampak dari proses penyidikan yang sedang berlangsung.
Sebelumnya, keluarga Nofriansyah Yosua Huta Barat atau Brigadir J.
Mendesak agar Kadif Propam Polri Irjen Ferdy Sambo dinonaktifkan.
Dorongan itu disampaikan pihak kuasa hukum keluarga Brigadir J. Komarudin Simanjuntak.
Di gedung Bareskrim Mabes Polri.
Pada saat yang bersamaan, kuasa hukum Brigadir J juga melaporkan.
Dugaan pembunuhan berencana ke Bareskrim Polri.
Karena kami tidak mau membuat laporan sebagai terlapor yang disebut dengan Bharada E.
Karena menurut perhitungan kami, berdasarkan fakta-fakta, hampir tidak mungkin yang bersangkutan melakukan ini.
Atau setidak-tidaknya menurut perkiraan kami ada terdiri dari beberapa orang.
Bukan hanya satu orang atau dua orang, ini ada beberapa orang.
Ada yang berperan pistol, ada yang berperan memukul, ada yang berperan melukai dengan senjata tajam.
Sementara itu, tim gabungan pencari fakta terus melakukan penyelidikan kasus penembakan polisi.
di rumah singgah Irjen Ferdy Sambo.
Senin sore, petugas gabungan Mabes Polri dan Polres Metro Jakarta Selatan.
Kembali melakukan olah tempat kejadian perkara.
Tim melakukan penyidikan terhadap kamera pengawas atau CCTV yang terletak di halaman rumah.
Tak berselang berapa lama, tim penyidik kembali ke dalam mobil dan meninggalkan lokasi.
Tidak ada keterangan apa pun terkait olah TKP lanjutan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Produsen yang lebih efisien bisa jadi dia.

Kalau industri yang
Kalau industri yang biaya produksi ditambah margin.
Di atas HET, dia nggak mau masuk pasar.
Dia akan menahan barangnya karena harga yang ditetapkan pemerintah itu.
Di bawah nilai keekonomian mereka kan gitu loh.
Jadi apa? Pengalaman YLKI interview dengan beberapa retail.
Itu juga kenapa dia nggak mau masuk?
Harganya itu di bawah harga biaya keekonomian mereka kan gitu loh.
Siapa yang nanggung selisihnya gitu loh.
Oke, Pak Oke, silakan Pak.
Begini, jadi ini tata niaga minyak goreng ini bukan baru kemarin, Pak.
Tata niaga minyak goreng ini sudah lama.
Sampai distribusinya dari Aceh sampai Papua.
Jadi selama ini tidak ada masalah dengan distribusi.
yang pertama itu
Yang pertama itu.
Dan saat ini minyak goreng itu murni karena harga bahan baku.
Jadi pemerintah itu harus mengambil kebijakan terhadap.
Apa penyebab utamanya.
Penyebab utamanya itu adalah harga bahan baku.
Sehingga yang diintervensi saat ini adalah harga bahan baku gitu kan.
Ylki kok berbicara kompetisi?
Ini kan konsumen, masyarakat yang harus didahulukan.
Dan pemerintah saat ini mendahulukan kepentingan masyarakat.
Siapkan minyak goreng dengan harga yang terjangkau oleh masyarakat.
Seharusnya itu dong yang disampaikan oleh YLKI.
Saya ke Pak Yatmo.
Nanti kita akan break dulu sejenak untuk merespon bagaimana kemudian juga.
Mengawasi dan monitoring kalau di lapangan justru implementasinya berbeda.
Ada spekulan ataupun juga mungkin saja kartel yang berulah.
Nah, ini juga menjadi salah satu sorotan dan yang perlu diawasi.
Kita akan kembali usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Masih dengan Pak Oke dan juga Pak Yatmo.
Pak Oke, saya ke Anda lagi.
Bagaimana memastikan jika kebijakan ini efektif untuk diterapkan?
Karena ini kan juga menyangkut ketersediaan stok itu tadi.
Yang kemarin aja kebijakannya baru lahir.
Tapi kemudian stoknya langsung hilang begitu di pasaran sampai saat ini.
Ini bagaimana menjawabnya?
Yang pertama tadi saya sudah sampaikan.
Memang pada saat itu perlu kecepatan menyangkut anggaran negara.
Karena ada subsidinya.
Dan subsidi itu tidak boleh salah sasaran dan salah penggunaan.
Sehingga administrasi menjadi penting.
Kenapa kemarin itu untuk pedagang tradisional itu ditunda satu minggu?
Tadi sistem administrasinya yang menjadi lebih rumit.
Manakala itu menyertakan pedagang pasar.
Sementara, tapi kan kami tidak bisa menunggu, masyarakat tuh harus menunggu sistem administrasi selesai.
Siapa yang paling cepat pada saat itu adalah retail modern yang bisa dipertanggungjawabkan dengan jelas.
dalam pertanggungjawaban anggaran terhadap selisih harga yang harus dibayar
dalam pertanggungjawaban anggaran terhadap selisih harga yang harus dibayar

Saat itu dilakukanlah melalui retail modern.
Walaupun kami tahu retail modern ini kapasitasnya penyalurannya dalam satu bulan itu adalah 20 sampai 25 juta liter.
Dan untuk anggaran dari pemerintah ini.
Dari sisi administrasi akan lebih mudah.
Apa?
Dengan memanfaatkan minyak goreng kemasan.
Sehingga itu yang kita lakukan melalui retail modern.
Dan ditanggapi secara positif oleh masyarakat dengan berbondong-bondong ke retail modern.
Sehingga retail modern ini kedodoran, gitu kan, kedodoran.
Karena yang terakhir kemarin aja kita monitor udah diperbesar saja 2 jam habisnya.
Pada awal-awal baru 1 jam udah habis, 2 jam habis, bahkan masih berbondong-bondong.
Tapi kan kapasitas mereka itu dengan jaringan distribusi yang mereka miliki hanya 20 sampai 25 juta liter per bulan.
Jadi kita paham itu.
Sehingga memang kita lakukan pada saat itu kebijakan itu untuk mendahulukan dulu masyarakat dulu.
Administrasi yang terbaik pada saat itu retail modern.
Dan sekarang kita sudah memastikan bahwa ini pasti tersedia.
Karena tadi bahan bakunya diintervensi pemerintah, diturunkan harga bahan bakunya.
Sehingga di tingkat konsumen nanti bisa diperdagangkan dengan tetap maksimum di 14.
Dan untuk curah adalah 11.500. Demikian, Mas.
Oke, Pak Yatmo, bagaimana Anda merespon ini? Apakah ini juga masih ada celah begitu?
Ya, pertama terkait ini ya, isu kompetisi dan isu perlindungan konsumen.
Jadi itu kan ibarat dua irisan dan ada irisan yang di mana itu ada isu kompetisinya dan isu perlindungan konsumen.
Apa itu? Yaitu praktek persekongkolan harga dan praktek pemanfaatan posisi dominan.
Jadi dalam kasus minyak goreng itu kan apa? KPPU kan sudah menjelaskan bahwa struktur pasar.
Industri minyak goreng di Indonesia itu oligopoli.
Dalam analisa YLKI sebenarnya pelaku yang praktek oligopoli tadi itu berpotensi dia menjadi price leader.
Mereka yang membentuk harga.
lainnya itu hanya volume
Hanya follower kan gitu loh.
Sekarang kan tinggal membuktikan apakah ini ada praktek persekongkolan harga atau pemanfaatkan posisi dominan.
Salah satu indikatornya adalah excessive margin.
Jadi kalau industri minyak goreng di Indonesia itu menggunakan acuan harga.
Harga CPO dunia.
Tinggal dia bisa membuktikan nggak CPO-nya.

Kalau dari impor, fair dia menggunakan harga global.
Tapi kalau CPO-nya itu dari industri perkebunan sendiri, ini tidak fair dan menimbulkan excessive margin gitu loh. Itu yang.
Dan bagi konsumen, kita itu menghendaki fair price, bahwa harga tinggi ini tidak fair bagi konsumen karena industri itu menikmati excessive margin dibalik kenaikan harga yang cukup fantastis ini.
Dan ini memang menjadi tugas, bukan tugas YLKI, tugas KPPU untuk.
Untuk membuktikan apakah ada persengkongkolan harga dan pemanfaatan posisi dominan.
Di dalam menentukan harga minyak goreng akhir-akhir ini.
Oke, Pak Oke, silakan Pak.
Gini, gini, gini. Sekarang saya tidak kontra kalau ada persaingan anti kompetisi.
Tapi yang bicara adalah tentu adalah pakarnya ya.
Nah, yang pertama itu.
Tapi pada saat ini yang dibutuhkan, kami tidak ingin menunggu.
Pemerintah tidak ingin menunggu hasil KPPU bila ada kartel, ada excessive margin.
Kami tidak ingin menunggu.
Saat ini yang dibutuhkan masyarakat adalah harga minyak goreng murah.
Apa pun ceritanya, sekarang pastikan dulu saat ini.
Minyak goreng murah tersedia.
Tidak perlu menunggu hasil kajian adanya persaingan usaha yang tidak sehat.
Tentunya itu dong yang pemerintah pikirkan saat ini.
Memastikannya bagaimana Pak Oke?
Memastikannya bagaimana agar tepat sasaran?
Ya, bukan. Kepastiannya itu tersedia minyak goreng dengan kemasan sederhana.
Soal itu kalau ada terjadi spekulan.
Persaingan tidak sehat, itu kan harus dibuktikan dulu.
Kalau dibuktikan dulu nunggu sampai diputuskan baru ada, baru harga turun.
Enggak kan, enggak begitu.
Saat ini yang dibutuhkan masyarakat adalah intervensi pemerintah bagaimana harga minyak murah.
Pemerintah bukan mendukung adanya persaingan usaha tidak sehat.
Silahkan itu dibuktikan.
Tetapi itu kan memerlukan waktu.
Dan yang saat
Ini dibutuhkan masyarakat, saat ini juga harga minyak goreng murah.
Oke, apa jangan-jangan Pak Yatmo dan teman-teman YLKI punya data soal itu?
Soal spekulan, soal.
Ya silakan itu dibuktikan dan itu ada prosesnya.
Dan tentunya nanti akan ada banding dan sebagainya.
Tetapi masyarakat tidak bisa menunggu itu.
Kalau sudah dibuktikan silakan ada prosesnya dan putuskan.
Dan denda itu pelaku usaha yang katanya excessive margin.
Pelaku usaha pelaku usaha yang spekulan.
Pelaku usaha-pelaku usaha yang kartel.
Tapi kan itu perlu pembuktian dan ada prosesnya.
Sementara masyarakat tidak punya waktu lagi untuk menunggu.
Harus saat ini juga segera tersedia minyak goreng murah.
Dan itulah yang pemerintah lakukan.
Oke, Pak Yatmo bagaimana?
Apakah kemudian Anda dan teman-teman di YLKI
Punya temuan di lapangan sehingga menurut Anda kebijakan ini juga nanti.
Bisa jadi tidak tepat sasaran begitu dan didominasi oleh spekulan ataupun juga bahkan kartel.
Ya, terkait dengan isu kompetisi dugaan adanya praktek persekongkolan harga.
Dan pemanfaatkan posisi dominan itu ya.
Kita YLKI mendorong KPPU untuk meningkatkan menjadi perkara.
Sehingga masalah ini menjadi jelas apakah ada praktek.
Persaingan usaha tidak sehat atau tidak.
Yang kedua, itu memang kembali ke awal.
Kalau pemerintah intervensi di harga, itu pemerintah itu juga intervensi di produksi dan logistik.
Catatan YLKI, pemerintah itu nggak punya komoditas.
Kok intervensinya di harga. Beda dengan beras.
Dia ada buffer stock, bahasa penyangga kan gitu loh.
Jadi spekulan juga akan pikir-pikir ketika berhadapan dengan badan penyangga tersebut.
Tapi di minyak goreng itu hampir sebagian besar.
Komoditasnya itu ada di tangan swasta.
Di kalangan swasta.
Kan ini yang dalam pandangan lembaga konsumen.
Ketika pemerintah intervensi di harga,
Itu implementasinya akan sangat sulit dan dibutuhkan effort yang luar biasa gitu.
Oke, baik. Bagaimana?
Saya nggak ngerti nih maksudnya apakah harga harus dibiarkan berkompetisi dengan harga tinggi atau apa nih saya.
Jadi tapi saat ini pemerintah firm saat ini.
Harus tersedia minyak goreng dan apa pun pemerintah akan mengambil kebijakan.
Dan pastikan masyarakat bisa mengakses minyak goreng dengan harga terjangkau.
Ya, mungkin keraguan YLKI dan teman-teman di YLKI soal produksinya, Pak Oke.
Silakan dibuktikan, silakan dibuktikan.
Itu proses. Tadi kan harus diangkat menjadi perkara manakala terjadi persaingan kompetisi.
Tapi masyarakat tidak bisa menunggu itu.
Oke, oh ya Pak Oke, kalau untuk apa namanya hal hal yang terkait dengan kekhawatiran atau celah celah tadi itu.
Apakah ada skema aduan yang juga disiapkan?
Itu silakan, itu ada skema aduan yang disiapkan.
Itu saya kira KPPU sudah menyampaikan.
Ada indikasinya sehingga Pak KPPU melakukan pendalaman lagi.
Nanti setelah pendalaman bila ada bukti yang nyata akan di.
Naikkan menjadi perkara.
Dan kalau perkara itu nanti diputuskan pasti memerlukan waktu.
Nah, apa pemerintah harus menunggu itu?
Oke, baik. Pak Yatmo, monitoring seperti apa yang Anda inginkan?
Ya, jadi apa? Jadi.
Paling nggak dari pengalaman penetapan satu harga yang sudah-sudah itu juga tadi ya Pak.
YLKI banyak menerima aduan.
Aduan apa terkait tadi salah satunya memang ketersediaan kan gitu.
Jadi ini yang harus diperhatikan pemerintah.
Yang kedua juga tadi akses pengaduan dan tadi ketika konsumen masyarakat mengadu itu juga ini ya.
Juga masyarakat juga.
Butuh informasi yang lebih jelas dari aduan itu, apa sih yang akan dilakukan pemerintah.
Dan dalam catatan YLKI ini kan isu minyak goreng itu kan sebenarnya isu nasional.
Tapi kita tidak melihat adanya peran dari pemerintah daerah.
Ini yang apa juga catatan YLKI. Gitu.
Ini yang kemudian juga menurut Anda atau YLKI menata harga minyak goreng ini juga semakin sulit begitu?
Idealnya berapa dari YLKI kalau boleh tahu?
Posisi YLKI sebenarnya intervensi itu sesuatu yang bisa dipegang.
Dan apa kalau itu komoditas yang apa dalam konteks apa pelakunya itu banyak dalam situasi yang sangat kompetitif, itu apa agak sulit apa untuk mengikat harga yang apa di lapangan itu harga itu sangat liquid, sangat sangat cair kan.
Sangat cair kan.
Apalagi pelakunya banyak kan gitu.
Jadi Anda juga tidak bisa menentukan berapa harga ideal begitu ya di pasar.
Kalau YLKI tidak sampai ke harga, tapi konsumen itu berhak mendapatkan harga yang fair price.
Harganya itu apa?
Harganya itu mungkin di atas.
Yang ditentukan pemerintah nggak ada masalah sepanjang harga itu bisa equal portion.
Ada distribusi yang fair.
Khususnya kalau dalam konteks sawit itu sebenarnya ke pekerja pekerja pekerja kelebunan kelapa sawit itu.
Jadi apakah yang harga tinggi itu juga dinikmati petani kelapa sawit ini yang
Ini yang concern YLKI.
Kita menghendaki agar ada harga yang adil, harga yang fair, yang didistribusikan secara merata di seluruh rantai pasok kan gitu.
Oke, baik, terakhir saya ke Pak Oke.
Pak Oke, bagaimana ini tugas pemerintah untuk memastikan harga minyak goreng ini stabil.
Oke, silakan. Ya, itu dengan harga eceran tertinggi pasti stabil.
Sampai kapan, Pak?
Sepanjang itu diperlukan, pemerintah akan terus memastikan harga minyak goreng yang terjangkau oleh masyarakat.
Dan saat ini harga eceran tertinggi yang dianggap pemerintah pas untuk masyarakat adalah premium 14.000 daripada 21.000 kan gitu.
Tadi minyak goreng kemasan sederhana 13.500 dan minyak goreng curah di pasar basah itu adalah
Oke, artinya 1 Februari mendatang ini kebijakan ini sudah dipastikan akan jalan ya Pak?
Iya, jalan. Karena kita pastikan harga bahan baku juga kita pastikan murah, yaitu 9.300 CPO dan 10.300 Olein.
Oke, kita berharap kebijakan ini tidak lagi dievaluasi dan berubah lagi begitu ya.
Dan kita pastikan juga bagaimana YLKI memastikan bahwa kebutuhan masyarakat seperti yang disampaikan juga tadi ini terpenuhi dengan harga minyak goreng yang terjangkau begitu ya, dan tidak ada.
Itu mungkin, Mas, berubah itu mungkin. Artinya berubah itu karena ini harga eceran tertinggi.
Tapi kalau nanti di pasal
Kisaran harga keekonomiannya misalnya premium itu 13.000, itu tidak melanggar.
Tapi maksimum 14.000. Gitu.
Oke, baik, kita tunggu bagaimana implementasinya dan pengawasannya dan monitoringnya juga tentu harus secara ketat begitu ya, agar juga bisa ditindak kalau kemudian ditemukan pelanggaran-pelanggaran di lapangan.
Terima kasih Pak Oke dan Pak Yatmo sudah bergabung dengan CNN Indonesia Newscast malam ini. Salam sehat.
Terima kasih, Mas Ferdi. Pak Yatmo, terima kasih.